Sudah berapa lama kamu ditahan?
Waktu itu penahanan pertama di Mako Brimob kurang lebih tanggal 30 atau tanggal 31 September. Lalu.
Tanggal 5 Oktober saya dipindahkan ke Rutan Cabang Kejagung. Jadi sudah hampir 120 hari.
Ya. Siap. Beda satu bulan dengan suami saudara ya, Sambo ya. Siap. Kalau Sambo itu 151 hari katanya ya.
Kamu kenapa dijadikan tersangka?
Saya juga tidak tahu yang mulia.
Tidak tahu ya.